Hujan disertai petir membuat sebuah gudang pengering tembakau di Kecamatan Ajung, Jember, Jawa Timur ludes terbakar pada Minggu sore.
Kebakaran terjadi setelah petir menyambar salah satu bagian atas gudang hingga menimbulkan percikan api dan membakar atap gudang.
Terbakarnya gudang pengering tembakau akibat tersambar petir ini juga menyebabkan warga sekitar gudang panik karena lokasinya berdekatan dengan permukiman rumah warga.
Ini gudang kena petir, Mas, terus terjadi kebakaran. Yang tengah, Mas, cuma satu aja, Mas. Langsung berbondong-bondong langsung untuk membantu memadamkan, Mas.
Api bisa dipadamkan setelah petugas pemadam kebakaran tiba. Dengan mengerahkan dua unit mobil pemadam kebakaran, api berhasil dipadamkan 1 jam kemudian.
Jadi kita setelah merespon dari warga yang telepon, baru kita berangkat ke lokasi.
Terjadinya kebakaran gudang pengering tembakau ini, pihak PTPN 10 diperkirakan mengalami kerugian hingga ratusan juta rupiah. Syaiful Kusmandani, kontributor Jember, Jawa Timur.